Mau sampai kapan kamu matiin HP? Mau sampai kapan kamu menghindar dari
Mang Murad. Akhirnya kamu nanti juga bakal ketemu sama Mang Murad.
Paling sewaktu-waktu aja ikut saudara, bantu-bantu jadi supir. Kalau dia lagi.
Ada urusan keluar kota, itu juga jarang. Gak kepikiran balik lagi ke terminal?
Gak bakal bisa balik lagi ke sana. Kan dulu ada masalah. Itu kan dulu.
Memangnya kenapa? Di terminal kurang orang. Kamu mau balik lagi nggak? Kenapa?
Bukan Willy yang nelpon saya? Willy lagi di Jakarta, disuruh sama saudaranya.
Gak jelas ngapain, gak tahu ngurusin kerjaan, gak tahu ngurusin apa.
Willy tahu kamu ngajak saya ke terminal? Willy nggak harus tahu. Minimal nggak harus.
Sekarang. Oke, saya tunggu. Denny, oke.
Makanya saya bilang juga telepon dulu.
Denny udah oke. Berarti masih kurang dua.
Ya udah, berarti Tony sama Boy.
Tony dulu sempat jadi bos.
Memangnya dia mau balik lagi, tapi nggak jadi bos?
Yaudah, telepon Boy.
Kamu tahu sendiri, Boy justru salah satu biang masalah.
Dia dulu yang mau geser Willy.
Bikin kita waktu itu jadi pecah.
Terus kalau bukan Tony sama Boy, dua lagi siapa?
Sementara gak apa-apa berempat dulu aja.
Tanya lagi apa dia.
Kalau gak sibuk urusan percintaan, kita ketemu.
Halo. Lagi apa, Bos? Lagi cari tempat parkir baru buat kita. Wah, oke juga tuh. Jangan ganggu saya.
Dulu. Tunggu kabar aja. Oke. Terus, terus. Hei. Kamu siapa? Saya tukang parkir di sini.
Kang. Ya. Saya diserang orang. Jay atau kamu yang diserang orang? Jay kemarin, saya tadi pagi. Kenapa?
Baru sekarang ngabarin saya. Tadi keburu ada temen-temennya Agus datang. Saya nggak mungkin.
Telepon Akang. Mereka baru pergi. Nunggu instruksi gak tahu dari siapa. Nanti saya ke sana. Nunggu Kang Murad.
Saya baru dari pasar, baru ngehajar satu lagi orang yang ngambil alih tempat kita.
Barusan saya terima telepon.
Orang orang yang saya bawa buat jadi penyusup di pasar, satu lagi diserang juga tadi pagi.
Aduh, udah tanya Taslim, dia bukan pelakunya.
Udah saya telepon dari kemarin, tapi HP-nya mati.
Barusan saya coba telepon lagi, tapi masih mati.
Coba sekarang telepon lagi.
Kalau Mang Murad sampai tahu kamu durhaka.
Sengaja nggak dengerin omongan dia buat nurutin perintah Kang Cecep.
Yang nyerang orang-orang bawaan Kang Ujang itu saya atau bukan?
Mau sampai kapan kamu matiin HP?
Mau sampai kapan kamu menghindar dari Mang Murad?
Akhirnya kamu nanti juga bakal ketemu sama Mang Murad.
Mau masak air buat bikin kopi.
Kalau kopinya nggak ada, buat apa masak air?
Kan ada kamu.
Airnya dari saya, kopinya dari kamu.
Ajun nggak ada yang disuruh.
Memangnya kamu gak bisa beli kopi?
Kalau mau ke warung, bukan ke kanan.
Kenapa kamu tinggal sendiri?
Kemarin Didan ada yang ngeroyok.
Mungkin ada yang mau ngambil alih terminal seperti dulu.
Satu persatu diserang.
Dilarang balik lagi ke sini.
Kemarin Didan.
Terminal lagi ada masalah lagi.
Kalau lagi ada masalah, kenapa saya ditelepon?
Kenapa disuruh ke sini lagi?
Buat nambah panjang daftar korban.
Mau saya traktir kopi nggak?
Halo.
Kamu masih sendiri?
Udah punya.

Saya teman-teman.
jangan dia udah martilah
Enggak? Enggak. Saya tunggu di belakang.
Kamu gak apa-apa?
Cuma meeting saya dari belakang.
Mukulin iga saya, terus dia pergi.
Teman-teman Agus ke sini mau apa?